Berat banget deh.
Susan, nanti pulang sekolah jadi kan ke rumah.
Bobby tuh kalau ngomong jangan keras-keras dong. Kalau kedengeran sama anak-anak di
Gimana? Kalau sampai Roman.
Tahu gimana?
Kayak diri Susan bisa.
Ya, kok Susan begitu sih?
Kan sekarang kita udah pacaran.
Lagian juga Susan ini kan cuman.
Itu kayak Wulan.
Kok gue kayak ngedenger suara Roman?
Gak mungkin banget Roman ada di sini.
Sam, ayo kita kejar Sam.
Ini kenapa sih?
Apa dia sama cowok lain, Sam?
Lu tuh gak boleh langsung berasumsi kayak gitu dong.
mending sekarang lo telpon ulan lo tanya
itu yang paling penting
Dan lo kabarin kalau kita udah nyampe di Bukares.
Gue kasih kabar Wulan.
Gue kan mau kasih surprise buat dia.
Lagi pula HP gue juga udah mati dari tadi.
Cari taksi sana yuk.
Tapi bener loh.
Sama gue juga mikirnya kayak gimana.
Tapi seru sih.
Pasti kangen Bobby.
Lo duluan aja, nanti gue nyusul ya.
Lo duluan aja ke ruang guru.
Ya udah.
Bob, nanti.
Nanti pulang sekolah.
Jadi kan ke rumah.

kalo sampe rumah tau gimana
Diri Susan bisa habis.
Kok Susan begitu sih?
Kan sekarang kita udah pacaran.
Lagian juga Susan, ini kan cuma buat sandiwara.
Buat meyakinkan emaknya Ibob.
Iya, Susan tahu.
Cuman kita mesranya tuh depan Nyaya Bobby aja.
Gak usah di depan orang-orang di sekolah.
Ya, tapi kan ini gladi resik.
Supaya nanti kalau ketemu mamanya Bobby.
Kita nggak kagok lagi buat mesra-mesraan.
Dari Jati Asih ke Abu Dhabi.
Buat belajar menari balet.
Emang serasi Susan dan Bobby.
Apaan sih, Bapak?
Tapi Susan pokoknya.
Nanti harus jadi Susan ke rumah Ibob.
Iya, Susan kan udah janji sama Ibu.
Gitu dong.
Udah jangan berisik.
Ada kutu di dalam duku.
Sampai ketemu Susannya aku.
Tahun lo. Udah ya, ikut aja. Lo gak bakal nyesal.
Cabi pasti senang banget dibawa ke sini.
Gue bagian ya.
Gak usah, gue aja.
Lu tuh ke mana aja sih?
Dari kemarin handphone lo gak aktif.
Belum ada kabar.
Dan kenapa tiba-tiba lo ada di depan gue kayak gini?
Kenapa lo ada di sini?
Handphone gue nggak aktif, itu berarti lo bisa bebas jalan sama cowok lain.
Man, please, gue mohon sama lo jangan salah paham.
Gue sama Alva gak ada hubungan apa-apa.
Lo sama dia gak ada hubungan apa-apa.
Terus kenapa kalian berdua bisa ke tempat romantis kayak tadi ya?
Sampai kenapa dia bisa kasih lo kalung? Dipakein lagi. Itu kenapa ya?
Alva cuma ngajak gue jalan, itu aja gak lebih, man.
Terus lo mau diajak jalan sama dia?
Dia cuma pakein kalung aja kok. Lo juga mau?
Terus nanti dia minta lo jadi pacarnya.
Lo juga mau, Lan?
Please, gue mohon percaya sama gue.
Sebenarnya lo itu mikir apa sih, Man?
Ya sama gue gak macem-macem.
Mending sekarang kita biarin Roman sendiri ya.
Sebenarnya ini tuh ada apa sih?
Kenapa kalian tiba-tiba ada di sini dan gak ngabarin gue sama sekali?
Jadi lo pengen tahu?
Lo pengen tahu kenapa dia gak ngabarin lo?
Lo juga pengen tahu kenapa dia gak jawab telepon lo.
Itu semua karena kita lagi di pesawat menuju ke sini.
Ikut audisi.
Ke Turki.
Karena dia tahu.
Jarak Turki ke Romania itu cuma 1 jam.
Itu semua karena dia pengen kasih surprise ke lo.
Tapi apa sebaliknya?
Lo malah ngasih kejutan yang luar biasa kayak gini buat dia.
Gue sama sekali gak ada hubungan apa-apa sama.
Iya, dengerin gue.
Cuma apa pun yang Roman lihat sekarang, itu pasti salah.
Karena lo jalan sama cowok lain di hari ulang tahun lo.
Sekarang kita putar balik keadaannya.
Kalau Roman jalan sama cewek lain di hari spesialnya.
Gue yakin lo pasti bakal marah.